Saya kapten timnas sepak bola amputasi Indonesia.
Harus kehilangan kaki kanannya tak membuat Aditya melupakan kecintaannya pada sepak bola.
Bagi pria berusia 25 tahun asal Bandung ini,
Olahraga sepak bola memang sudah menjadi hobinya sejak kecil.
Talentanya mengolah si kulit bundar bahkan sempat membuatnya masuk ke diklat klub Persib Bandung.
Hingga akhirnya di tahun 2017 musibah itu datang.
Jadi waktu itu ketika bermain sepak bola di kampus, baru 11 menit sebenarnya.
Saya punya peluang untuk cetak gol, tetapi udah satu lawan satu kena tackle kiper.
Jadi momennya itu.
Waktu itu karena memang apa ya, pas-pasan aja gitu. Mereka juga.
Dia juga nggak ada niatan untuk mencederai.
Akhirnya apa ya, ada cedera lah di situ, patah tulang.
Ketika kejadian pertolongan pertama, karena teman-teman panik, nggak ada tindakan medis dulu gitu.
Ronsen dulu nggak ada tahapannya.
Jadi langsung dibawa ke ahli patah tulang.
Yang akhirnya apa ya?
Ke kejadian salah penanganan.
2 tahun lamanya sejak pertama kali mengalami cedera, Aditya berusaha menjalani penyembuhan yang tak kunjung membuahkan hasil.
Hingga akhirnya, vonis dokter menyebutkan bahwa kaki kanan Aditya tak bisa lagi diselamatkan dan harus diamputasi.
Ketika dokter memvonis untuk diamputasi, ya saya belum menerima gitu.
Kondisi batin ya psikis belum menerima.
Akhirnya saya pulang ke rumah lah.
Mutusin gitu. Mutusin.
Gimana kebaikan kaki kanan saya gitu untuk ke depannya.
Selama 1 tahun di rumah, isihoroh lah, Mas.
Buat ngambil keputusan gimana caranya jalan kaki kanan saya yang terbaik.
Tak ingin menyerah pada keadaan, Aditya bertekad untuk bangkit dan bisa mandiri.
Jalan pun mulai terbuka saat di bulan Agustus.
jalan pun mulai terbuka saat di bulan agustus
Aditya untuk pertama kali mengenal sepak bola amputasi.
Dengan dasar sepak bola yang dimiliki sebelumnya,
Aditya akhirnya terpilih masuk ke timnas sepak bola amputasi Indonesia.
Dan ditunjuk sebagai kapten tim.
Bersama Timnas Sepak Bola Amputasi Indonesia.
Aditya pun seakan mendapatkan kesempatan kedua untuk mewujudkan mimpinya.
Di kaki kanan saya ibaratnya ada harapan gitu untuk mengejar impian.
Bermain sepak bola, tetapi di apa ya?
Dikalahkan oleh amputasi gitu.
Yang ibaratnya saya udah kubur baik-baik.
Mimpi itu ketika melihat sepak bola amputasi.
Merasa ibaratnya dikasih jalan lagi, kesempatan untuk melanjutkannya.
Walaupun bisa dikatakan berbeda menggunakan tongkat.
Kini, kerja keras Aditya bersama rekan-rekannya di Timnas Sepak Bola Amputasi Indonesia.
Di bulan Oktober mendatang, Aditya dan kawan-kawan akan tampil membawa nama Indonesia.
Pada ajang Piala Dunia Sepak Bola Amputasi di Turki. Erlangga Wisnuaji, Andriawan Saputra, Jakarta.